Kita beralih ke berita banjir.
Bencana banjir masih melanda sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Gresik, Kali Lamong kembali meluap dan merendam ratusan rumah warga.
Aktivitas warga juga lumpuh karena sejumlah jalan utama tidak bisa dilewati.
Banjir akibat luapan Sungai Lamong di Gresik menerjang sekitar perkampungan.
Dengan ketinggian mencapai 60 cm hingga 1 meter.
Salah satu desa terparah terdampak banjir adalah Desa Sedapur Klagen.
Banjir luapan Kali Lamong yang tidak mampu menampung debit air hujan ini.
Mengakibatkan aktivitas warga lumpuh.
Meski begitu, warga tidak mengungsi karena merasa sudah terbiasa.
BPBD Gresik mencatat lebih dari 2.000 rumah terendam banjir.
Ribuan rumah ini tersebar di 16 desa dan 3 kecamatan.
Banjir juga terjadi di tiga desa di Mojokerto.
Penyebabnya juga sama, Sungai Lamong yang tidak mampu menahan debit air hingga meluap.
Warga desa juga mengamankan ternak kambing dan sapi milik mereka.
Ke tempat yang lebih tinggi.
Warga juga membawa keluar barang-barang mereka dari dalam rumah.
Sebagian warga mengungsi ke tempat kerabat atau teman yang dirasa lebih aman.
Sementara di Sampang, banjir membuat sejumlah sekolah dasar,
SMP, dan SMK harus meliburkan siswanya.
Gedung bangunan sekolah terendam banjir yang terjadi pagi kemarin.
Ketinggian air juga mencapai 1 meter.
Tidak hanya itu, jika sekolah tetap masuk pun akan percuma.
Karena sebagian besar guru sudah izin tidak masuk.
Karena rumah mereka pun ikut kebanjiran.
Tapi karena banjir tidak masuk sekolah, libur, diliburkan. Diliburkan ya.
Terus ini sampai kapan liburnya?
Ya, kira-kira sampai surut airnya.
Menurut warga, berdasarkan pengalaman tahun sebelumnya,
Banjir susulan masih bisa terjadi.
Terutama jika hujan lebat mengguyur kota Sampang lebih dari 3 jam.